Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa mengunjungi tempat wisata baru berupa jembatan kaca.
Yang berada di Dusun Cemoro Lawang, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur, hari Rabu.
Namun saat berada di tengah-tengah jembatan, seseorang yang berada tepat di belakang Khofifah terpleset dengan posisi kaki ke depan dan mengenai Khofifah.
Akibatnya, gubernur ikut terpleset di jembatan kaca.
Beruntung Hovifah terlihat baik-baik saja.
Setelah terjatuh, ia tetap melanjutkan menikmati jembatan kaca.
Bahkan, Hovifa masih bisa menyempatkan diri berfoto-foto.
Ini karya yang luar biasa karena didedikasikan oleh anak-anak bangsa untuk menunjukkan karya terbaiknya.
Hari ini adalah teknologi jembatan kaca di TNBTS ini.
Destinasi wisata baru ini berada di kawasan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Selain menikmati keindahan alam Bromo,
Pengunjung bisa melihat Bromo dan beberapa gunung lainnya dari tengah jembatan.
Jika melihat sisi selatan, pengunjung akan melihat Gunung Bromo dan Gunung Batok.
Jika beruntung, pengunjung bisa melihat puncak Gunung Semeru.
Sementara jika melihat sisi utara, pengunjung bisa melihat hamparan kebun sayur mayur warga suku Tengger dan perbukitannya.
Jembatan kaca ini memiliki panjang 120 meter, lebar hingga 3 meter.
Adapun kedalaman jurangnya mencapai 80 meter.
Hanya saja ada beberapa fasilitas pengerjaannya masih belum selesai.
Di antaranya area menurunkan penumpang, parkir, dan beberapa fasilitas lainnya.
Desa Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.